Gempa dahsyat yang mengguncang Turkiye dan sekitarnya tidak hanya menghancurkan rumah penduduk dan gedung-gedung bertingkat.
Salah satu kastil bersejarah zaman Romawi yang terletak di kota Gaziantep ikut runtuh akibat kerasnya goncangan gempa.
Seperti inilah Kastil Gaziantep yang hancur akibat gempa magnitudo 7,8 yang mengguncang Turkiye pada hari Senin.
Kastil Gaziantep merupakan kastil peninggalan Romawi yang dibangun sekitar abad 3 sebelum Masehi.
Sebelumnya, Kastil Gaziantep menjadi salah satu destinasi wisata di Turki yang menawarkan pemandangan menakjubkan karena kastil ini berada di atas bukit.
Terdapat 12 menara yang berfungsi sebagai museum panorama pertahanan dan kepahlawanan Gaziantep.
Gempa yang mengguncang Turki pada Senin dini hari menewaskan ribuan orang. Gempa juga terasa di Suriah hingga Lebanon.